Kalau kita lihat kembali lagi, ini atlet-atlet muda kita mempunyai potensi yang sangat luar biasa.
Dan bagaimana sekarang menjadi tanggung jawab kita semua, terutama adalah.
Semua yang berhubungan seperti Kemenpora, KOI, dan KONI untuk memastikan mereka ini terus berkembang.
Dengan memberikan anggaran fasilitas yang cukup memadai dan mempersiapkan mereka.
Baik secara fisik dan mental untuk bertanding di event-event internasional.
Dengan memperhatikan kesejahteraan mereka baik pada saat sekarang maupun di kemudian hari.